Inilah suasana rumah Nadeo Argawinata.
Kiper timnas Indonesia di Desa Wates,
Kecamatan Wates, Kabupaten Kediri, Jawa Timur.
Keberhasilan timnas Indonesia masuk ke babak final.
Tidak terlepas dari aksi penyelamatan Nadeo Argawinata.
Dalam menggagalkan tendangan penalti pemain Singapura.
Ibu Nadeo, Nino Indahsari.
Ditemui Senin siang mengatakan.
Ia selalu mendoakan anaknya setiap saat.
Terkait keberhasilan Nadeo menggagalkan tendangan penalti.
Pemain timnas Singapura.
Ibu Nadeo mengucapkan terima kasih.
Atas doa seluruh rakyat Indonesia. Itu waktu main di mana?
Pada pertandingan final nanti,
Ninuk berharap dukungan serta doa.
Dari seluruh rakyat Indonesia.
Sehingga Nadeo mampu memberikan yang terbaik.
Dan membawa timnas juara Piala AFF.
Sebelumnya terima kasih kepada rakyat Indonesia yang
Yang memberi doa, doa untuk.
Timnas Indonesia.
Dia bisa menggagalkan.
Dan untuk selanjutnya.
Saya minta doa juga untuk rakyat Indonesia.
Semoga di pertandingan yang berikutnya.
Nadio Argawinata bisa memberi terbaik.
Dan pulang membawa piala emas.
Bisa menang. Doanya untuk rakyat Indonesia.
Ayah kapten timnas Indonesia.
Asnawi Mangkualam Bahar.
Yakni Bahar Muharam.
Mengaku sempat marah kepada Asnawi.
Karena melakukan provokasi terhadap pemain Singapura.
yang gagal mengeksekusi penalti.
Bahar mengungkapkan isi pesan yang disampaikan Asnawi tersebut.
Usai melatih PSM Makassar.
Di lapangan latih PSM Senin sore.
Berapa menit ya?
Eh, kenapa kau lakukan seperti itu?
Saya melihat bahwa itu tidak sewajarnya penalti.
Kemudian tendangan penaltinya tidak masuk.
Saya datang untuk minta terima kasih.
Hal seperti itu tidak bisa kau lakukan.
Karena ya menurut kamu tidak masalah.
Tetapi menurut
Orang yang melihat itu masalah.
Itu kayak mengejek.
Dia bilang tidak.
Lillahi ta'ala saya tidak mengejek.
Itu saya lakukan minta terima kasih.
Karena penaltinya tidak masuk.
Aksi Asnawi Mangkualam yang datang menghampiri pemain Singapura.
Yang gagal mengeksekusi tendangan penalti.
Tim Liputan CNN Indonesia.